Kamu pasti bisa melewati ini semua.
Maaf Bu, kami tidak punya pilihan.
Tapi kami harus tetap meminta tanda tangan keluarga di berkas.
Keluarga harus memilih.
Karena ada di antara
Mereka yang akan meninggal.
Anaknya atau ibunya.
Semoga Riri gak kenapa-kenapa.
Semoga semuanya baik-baik aja.
Selamatkanlah anak saya, Riri.
Jangan sampai Riri.
Dan anak aku kenapa-napa.
Aku ingin lebih lama lagi melihat mereka dalam hidup aku.
Gimana keadaan Riri?
Riri belum sadarkan diri, Pak.
Air ketubahnya sudah kering.
Kemungkinan bayi yang ada di dalam kandungannya.
harus segera menjaga riri
Dok.
Tapi kan usia kandungannya baru 7 bulan.
Kami tidak punya pilihan.
Tapi kami harus tetap meminta tanda tangan keluarga di berkas.
Keluarga harus memilih.
Karena ada di antara mereka yang akan meninggal.
Anaknya atau ibunya.
Tanda tangan karena.
anak yang memang member lipat
Anak yang dikandung Riri.
Siapa yang harus aku selamatkan?
Tapi aku juga gak mungkin membiarkan anak kita meninggal.
Bapak harus segera memberi keputusan.
Karena kami harus segera melakukan tindakan.
Aku harus memilih hidupmu di atas nyawa anak kita.
Deteksi jantung pasien lemah.
Riri keadaannya gimana?
Dan kamu masih dioperasi.
Mama.
Belum tahu kondisinya kayak apa.
Gimana kondisinya Riri?
Jadi anak itu selamat.
terus ririnya gimana

Pak, situasi ini benar-benar di luar dugaan kami.
Semula kami mengutamakan keselamatan Bu Riri, tapi sekarang kondisi Bu Riri malah gawat.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Ya Allah, Neng.
Udah ninggalin elu di sini sendirian.
Sebab mak panik banget tadi.
Lihat Non Riri jatuh.
Iya, lo nanya keadaannya Non Riri.
Anaknya udah lahir.
Cuman kesianan Non Riri sekarang masih di ruang ICU.
Ya Allah, semoga Riri baik-baik aja.
Ya udah, lu sekarang doain aja ya.
Doain Non Riri biar sehat ya.
Ayo mak bantu berdiri sekarang ya.
Yuk kita pulang yuk.
Aduh, ya Allah.
Apa ini semua karena dosa-dosaku?
Kalian jadi seperti ini.
Kenapa kalian yang koma?
Kenapa gak aku aja yang mati?

Kalian bisa hidup bahagia selama lamanya.
Gak seharusnya aku muncul di kehidupan kalian.
Ini anakku Riri.
Saya boleh menyentuhnya, Sus?
Dia prematur, Pak.
Jadi harus mendapatkan perawatan khusus di NICU.
Sampai nanti semua organ tubuhnya mantap dan siap.
Yang kuat ya, Nak.
Kamu pasti bisa melewati ini semua.
Habis.
Aku
ini sudah lama
Aku
especially kalau kami cuma menjadi orang tua